Balas dendam sama kamu dan Clara. Kamu diam aja. Ya iyalah, Roy. Siapa juga yang nggak tersentuh melihat bayi ini menderita seperti ini.
Aku juga tersentuh.
Apa kamu juga ngerasain apa yang aku rasain?
Karena saya ngerasa deket banget sama bayi ini.
Bayi ini kan anaknya Diego.
Jadi artinya dia juga cucu ponakanku.
Kirain cuma saya sendiri yang ngerasain kayak gitu.
Ini semua gara-gara Clara.
Bayi ini jadi telat ditolongin dan.
Dan ini kesalahan aku juga sebagai orang tua Clara.
Ini dari Diego.
Sepertinya dia udah dapat.
Darah AB untuk transfusi darah.
Amin ya Allah, semoga ya.
Kamu udah dapetkan darah AB nya?
Jadi persediaan darah AB di sini tuh udah gak ada.
Kamu gak dapet darah AB nya.
Kasian baby bisa menderita kalau dia nggak bisa transfusi darah sekarang.
Gak bisa, kamu harus cari darah AB-nya.
Ya gimana dong, Tante? Ini aku udah usaha loh.
Oke, pokoknya kamu kabarin tante terus ya.
Cari darah AB itu sampai dapat.
Aduh, ini di mana gue harus dapetin darah?
Golongan darah Abi nya?
Kamu tadi kan denger obrolan aku di telepon sama Diego.
Terus.
Terus gimana nasibnya Baby kalau dia nggak dapat golongan darah AB?
Bibi udah gak punya harapan lagi.
Kecuali ada satu keajaiban.
Darah Abi nggak.
Saya masih ada satu orang lagi bisa nolong Baby.
Mau ngapain dia nelfonnya?
Saya butuh bantuan kamu.
Kamu datang aja dulu ke rumah sakit Cakrawala.
Nanti kalau udah sampai sini baru saya jelasin ke kamu.
Pokoknya kamu datang aja dulu.
Mas, kamu ngomong yang jelas dong. Kenapa? Ada apa sih?
Dia masih kesel banget sama saya.
Mas Roy kenapa sih?
Jangan-jangan dia butuh bantuan aku.
Dateng gak ya?
Tadi aku nggak sengaja dengar.
Kalau menurut aku sih mendingan Tante pergi aja.
Siapa tahu kan emang lagi butuh bantuan tante.
Iya ya.
Dia nyuruh Tante Citra buat usir aku.
Aku harus langsung.
Supaya Tante Citra nggak tahu.
Kalau aku WA-an sama calon suaminya.
Tante berangkat dulu ya.
Kamu nggak apa-apa kan di apartemen sendirian?
Nanti kalau tante udah mau pulang.
Kabarin aku aja ya.
Iya. Ya udah kamu hati-hati ya.
Tante juga ya.
Kamu baik banget.
Yaudah, hati-hati Tante jalan.
Aku bisa berduaan sama Om Lemos di sini.
Aduh, HP.
Aku harus bebas dari sini.
Dan aku harus ke rumah sakit.
Akhirnya kamu mau juga datang ke sini.
Kamu yang sakit ya, Mas?
Kok kamu kelihatan pucat?
Agar kamu mau nyumbangin darah kamu.
Ternyata golongan darah Citra sama kayak baby.
Kenapa aku gak kepikiran ya?
Saya donor darah buat siapa?
Terus ini kenapa dia di sini?
Ini bayinya Diego.
Oh, kasihan Mas.
Bayi sekecil ini udah dirawat.
Dia cedera bagian kepalanya.
Dan akibat jatuh itu.
Makanya dia kejang-kejang.
Untuk nyembuhin semua itu.
Dia harus dioperasi.
Aku kok ngerasa deket ya sama bayi ini, Mas.
Sampai jumpa lagi.